Yat, ajarin gue ngomong kayak lo dong, yang lidahnya ditekuk-tekuk gitu.
Yaudah kalau gitu, coba sekarang buka mulut lo.
Naikin lidah lo.
Ih, tekanin ke gigi.
Sama Kang juga.
Nama mama ditulis 4 kali.
Akang cuma dua kali.
Lebih menang Mina. Akang kalah.
Thank you.
tunggu tungguin dituduh rupanya

Tidak ada yang tahu ramuan itu terbuat dari apa.
Tapi Jono mengakui ramuan Ipah itu.
Berkhasiat melapangkan rongga dada.
Dan membersihkan air seni.
Warga Kampung Tanah Baru mempercayai ramuan Ipah itulah.
Yang telah membuat Rijal menjadi istimewa.
Kehamilan Aminah ini dianggap fenomenal.
Bagian Aminah nggak usah dibaca. Balik ke atas.
Dari atas sekali, Mak.
Nggak usah bagian.
jangan lupa like share dan subscribe
Guntur seperti ndak merasa ada di rumahnya sendiri.
Kamu maunya dipanggil apa?
Sesuai nasihat Pak Rijal aja, Beb.
Kita pulang yuk.
Guntur pulang sama mami ya.
Mainnya udah dulu ya.
Aku lagi main.
Biarin aja, kita tunggu.
Game sampai selesai.
Laptopnya ndak Bepake.
Enggak.
Ramuan ipah itu berkhasiat melapangkan rongga dada dan membersihkan air seni.
Warga Kampung Tanah Baru mempercayai ramuan Ipah itulah yang
Balik ke atas.
Capek, Mak. Pegel.
Mak, pelang petakan perkasanya dicopot.
Ih, Oma.
Pokoknya harus dicopot.
Indri nggak mau, Indri malu.
Kak Selvi nulis cerita tentang kehamilan Mama.
Ya, kita selesaiin baik-baik, Ndra.
Gimana nyelesainnya baik-baik?
Kok jadi lo yang emosi sih?
Lu kebanyakan ngobrol, kebanyakan diskusi lu.
Ini jalan raya, Ndra. Banyak orang.
Apa bedanya sama di situ?
Dah, lu dengerin gua dulu.
Kak, Mama itu udah 50 tahunan lebih. Rentan.
Gimana kalau terjadi sesuatu sama Mama? Hah?
Lu kalau masih emosi, kita pulang sekarang. Pulang.
Gak ada. Kita temuin dia.
Kak, Mama pasti sedih. Mama pasti malu. Ayo.

Akangnya Minah dipuji.
Ih, seneng Mina.
Ih, mama yang dipuji.
Akang. Mama, mama hebat. Mama baik.
Kan baik gara-gara Akang baik.
Minah ketularan sama Akang.
Nah, selesai. Cantik kan?
Sekarang dandan lo udah oke nih. Baju juga udah rapi.
Makasih ya, Yat, udah pinjemin gue baju.
Eh Yat, ajarin gue ngomong kayak lo dong, yang lidahnya ditekuk-tekuk gitu.
Yaudah kalau gitu, coba sekarang buka mulut lo.
Naikin lidah lo.
Ih, tekanin ke gigi.
Oh, maaf, saya kira nggak ada kamu ya.
tunggu bom ga keandung lagi